Adikus adalah seorang karyawan bank sekaligus seorang profesional MC di Kota Bandung.
Karena pekerjaannya itu, ia wajib untuk selalu tampil rapi setiap saat.
Hal penting yang harus diperhatikan dalam menjaga penampilannya ialah rambut.
Adi bercerita, ia memiliki tipe rambut kering dan mengembang.
Sehingga ia membutuhkan produk rambut agar rambut terlihat lebih segar dan juga mudah diatur.
Produk penataan rambut berjenis pomade rutin digunakan setiap hari untuk menata rambutnya.
Sudah pernah seperti halnya yang powder, kemudian lagi yang clay dan yang lainnya.
Tapi saya lebih cocok dan merasa nyaman pakai yang.
Pomade ini yang saya gunakan.
Sementara bagi Alexander Silitonga, untuk menunjang penampilan rambutnya, ia lebih memilih jenis clay.
Karyawan supermarket ini mengaku sempat menggunakan jenis produk penataan rambut lain, namun ia merasa tidak cocok.
Menggunakan penataan rambut jenis clay dirasa lebih praktis dalam penggunaannya.
Ya enak aja untuk diaturnya, nggak lengket juga kan kalau dipegang gitu.
Selain ada yang menggunakan pomade atau
Clay, ada juga yang menggunakan jenis lain untuk melakukan penataan rambut dengan berbagai alasan.
Dibanding wanita yang dapat melakukan penataan penampilan di berbagai bagian tubuh, pria hanya bisa memperbaiki penampilan di bagian tertentu saja.
Salah satu bagian tubuh yang paling mendapat perhatian dalam penampilan adalah rambut.
Wow, keren Kak Insan.
Aman, aman. Thank you, Kak Insan.
Gaya rambut saat ini tidak sekadar telah
Menjadi bagian dari lifestyle, tapi aset yang berharga untuk menunjukkan gaya dan kepribadian.
Model rambut dan penggunaan produk penataan rambut yang tepat dapat membuat perbedaan besar dalam meningkatkan daya tarik seseorang.
Saat ini ada banyak jenis produk penataan rambut bagi pria seperti pomade, wax, gel rambut, hingga hair powder.
Semuanya memiliki perbedaan dan kegunaan.
Seorang hair artist.
Agung Prasetya merekomendasikan powder sebagai produk penataan rambut masa kini.
Karena kalau powder menurut saya itu simpel banget untuk di iklim di daerah Indonesia sendiri.
Kayak gitu. Karena itu looknya itu natural, ya kan, tanpa ada produk minyak atau oil.
Dilihat dari sisi medis, dokter spesialis kulit dan kelamin Rumah Sakit Immanuel, Prawindra Irawan menyebut,
Penggunaan produk penataan rambut bagi pria relatif aman.
Walaupun digunakan setiap hari.
Tetapi menurutnya penggunaannya harus benar.
Jumlah produk penataan rambut harus digunakan secukupnya.
Lalu pada saat mengaplikasikannya, pastikan produk-produk itu tidak menyentuh kulit kepala karena bisa menimbulkan risiko.
Di kandungan pomade, wax, atau yang lain-lain ada.
bahan bahan kimia ini kan bisa menyebabkan iritasi pada beberapa kejadian juga
bahan bahan kimia ini kan bisa menyebabkan iritasi pada beberapa kejadian juga

Kejadian juga bisa menyebabkan ketombe. Nah, ini yang harus kita waspadai.
Jadi pada saat penggunaan pomade atau yang lain-lain biasanya kita perhatikan dulu.
Apakah setelah penggunaan itu ada gatal, atau ada merah-merah, atau ada ruam-ruam yang tentunya menyebabkan tidak nyaman.
Prawinda Irawan membagikan beberapa tips penggunaan produk penataan rambut bagi pria agar rambut tetap aman dan sehat.
Gunakan jenis penataan rambut yang relatif lebih ringan, misalnya yang water base agar mudah dibersihkan.
Pastikan setelah penggunaannya rambut harus dibersihkan kembali dengan menggunakan shampoo dan vitamin rambut agar tetap sehat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.